Yang bersangkutan, saudari LP ini kami lakukan penindakan dengan tilang.
Kita nggak sengaja ke jalur busway karena mama salah nyetir.
Di depan ada bus dan dia nggak jalan dari tadi.
Di belakang juga ada bus, jadi kita
Berdasarkan adanya video viral yang ada di media sosial, setelah kami melakukan penyelidikan dan juga klarifikasi kepada yang bersangkutan.
Yang bersangkutan ini seorang selebgram atas inisial ZL.
Setelah kami lakukan klarifikasi, memang betul yang dalam video tersebut yaitu saudari ZL.
Pada saat kejadian, saudari ZL ini sebagai penumpang.
Kemudian yang mengemudikan yaitu ibu kandungnya.
Yaitu dengan inisial LP.
Atas kejadian tersebut, ya, sesuai dengan Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Yang bersangkutan, saudari LP ini kami lakukan penindakan dengan tilang.
Bisa ditegaskan lagi pelanggarannya berarti apa, Pak Kasat?
Pelanggarannya yaitu sebagaimana tersebut.
Dalam pasal 287 ayat 1.
Ya, barang siapa, kami bacakan ya, mohon maaf.
Setiap orang yang mengemudikan kendaraan bermotor di jalan.
Yang melanggar aturan perintah atau larangan yang dinyatakan dengan rambu lalu lintas.
Jadi jalur busway ini kan setiap ujung jalur atau lajur itu kan ada rambu-rambu bahwa.
Jalur tersebut khusus untuk busway.
Makanya kita kenakan pasal 287 ayat 1.
Pidana kurungan paling lama 2 bulan atau denda paling banyak 500.000.
Kalau dari yang melanggar ini berarti sudah membayar denda atau seperti apa, Pak Kasat?
Ya, nanti yang pasti saat ini sudah kami tilang.
Ya, nanti untuk pembayaran bisa lewat.
Ya, jadi yang bersangkutan ini ada dua jalan setelah nanti ditilang bisa membayar.
Melalui bank yang ditunjuk ataupun mungkin nanti hadir di pengadilan saat sesuai dengan hari dan tanggal yang sudah ditentukan.
Profesor, secara aturan lalu lintas, kalau busway itu memang boleh berhenti selama 4 jam kayak gitu, Pak, menumpuk gitu?
Bukannya bisa menyebabkan kemacetan di jalur lainnya, Pak?
Jadi gini Mbak, nanti ini di-cut dulu ya.
Terkait dengan kejadian tersebut, ya kami dari Satuan Lalu Lintas Polres Metro Jakarta Utara.
Tetap melakukan penindakan terhadap semua pelanggar, khususnya bidang lalu lintas.
Kami tidak melihat si A, si B, si C selama itu bersalah, terus kemudian terbukti.
Ya, kami lakukan penindakan sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Terus kemudian kami menghimbau kepada seluruh masyarakat pengguna jalan.
Mari kita patuhi ya, peraturan tentang lalu lintas.